Bisa ketemu nggak?
Sekarang juga bisa.
Cucunya Kang Barna balik ke Jakarta.
Orang tua saya juga pengen.
Punya cucu seperti Kang Bahar.
Kalau saya belum punya istri.
Sekalian tukerin uang buat kembalian.
Kalau gitu tuker aja deh buat kembalian.
Senyum kamu seperti laras senapan yang melepaskan peluru.
Cepat menghujam jantungku.
Terus kamu mati nggak?
Kamu lagi tugas.
Kenapa diem aja?
Sudah dua yang kena.
Mau sampai berapa supaya saya bisa terima sisanya?
Anak saya minta dibeliin sepatu baru.
Kamu bukan akrab tapi ngegoda.
Tapi niatnya cuma buat akrab aja, Kang.
Sampai kapan, Kang?
Kenapa masih berdiri di situ?
Kamu udah saya skor.
Yuli jadi takut.
Dua ekor kucing masuk perangkap sudah cukup.
Ini sisa separuhnya.
Buat anak kamu beli sepatu baru.
Belum selesai ngitungnya.
Aa sih tadi nanya.
Jadinya Yuli lupa ngitungnya udah berapa.
Penting buat kamu tahu saya ada di mana.
Perempuan yang jadi target operasi.
Waktu saya dikasih tugas jadi debt collector dari Kang Jamal.
Sekarang ada di pasar.
Kamu dari pasar?
Janjian sama Imas.
Rumah tukang Bahar.
Biasa kamu lewat depan terus parkir di sini.
Tadinya sengaja biar gak kelihatan Kang Komar.
Takut Kang Komar nggak suka kalau saya datang.
Si Iwan ke mana?
Godain perempuan yang jualan di pasar.
Berarti dua orang dong yang skor.
Jupri sama Iwan.
Si Joni ke mana?
Kasian si Joni.
Udah gagal jadi tentara.
Sekarang sakitnya macam macam aja.
Bisa ketemu nggak?
Sekarang juga bisa.
Cucunya Kang Barna balik ke Jakarta.
Orang tua saya juga pengen.
Punya cucu seperti Kang Bahar.
Kalau saya belum punya istri.
Kamu mau jadi istri saya nggak?
Kalau lagi di motor jangan bercanda.
Kok tetep nggak jawab?
Imas nggak mau jawab sekarang.
Nasib saya sama seperti kamu.
Kang Komar itu jadiin kita pelampiasan dendam.
Dia kan pernah diskors.
Sama Kang Mus gara-gara godain Yuyun.
Kamu masih mau nunggu dipanggil lagi sama Kang Komar?
Saya mah pasrah aja.
Da aku mah apa atuh?
Kalau saya nggak mau nunggu.
Mau cari kerjaan lain?
Udah ada yang saya pikirin.
Memangnya kamu udah punya apa?
Berani ngajak Imas nikah.
Nikah itu gak cukup.
Cuma modal cinta.
Selain punya cinta, kamu punya apa lagi?
Kerjaan kamu apa?
Kok gak jawab?
Saya kenal perempuan.
Dia tukang cilok.
Saya suka sama dia.
Sama tukang cilok.
Saya sama dia jualan bareng.
Kamu jualan cilok?
Sambil terus pendekatan sama dia.
Sudah mulai deket.
Tapi ada orang ketiga yang ganggu.
Di ujung jahitan.
Ada benang lebih.
Kita gunting aja.
Kamu mau bantu?
Sampai jumpa.